Hari pertama pembukaan bioskop di Jakarta membuat sebagian warga merasa senang dan langsung membeli tiket nonton bioskop.
Salah satunya Citra yang menyempatkan nonton bioskop saat jam makan siang.
Udah nungguin banget dari lama. Jadi karena saya juga kerjanya di Grand Indonesia.
Terus ada ini jam makan siang, jadi saya mau langsung coba aja nonton ke atas.
Ya, saya mungkin untuk awal sudah lumayan bagus kan daripada nggak ada ya. Ya, mungkin sudah lumayan bagus.
Berbeda dengan peraturan sebelumnya, sekarang sebelum memasuki area bioskop, pengunjung diharuskan.
Untuk melakukan check-in di aplikasi Peduli Lindungi sebagai bukti sudah melakukan vaksinasi.
Lalu setelah check-in berhasil, pengunjung harus cek suhu badan dan menggunakan hand sanitizer.
Selanjutnya, bagi pengunjung yang sudah melakukan pembelian tiket secara online,
Bisa langsung mengambil tiket di mesin tiket yang sudah tersedia.
Kapasitas penonton di dalam studio juga dibatasi.
Tempat duduk di dalam bioskop juga masih diberikan jarak.
Agar mengurangi kontak dengan penonton lain selama film berlangsung.
Minimal 12 tahun, lalu juga tidak diperkenankan membawa makanan.
Selain itu juga penggunaan aplikasi Peduli Lindungi saat masuk.
Walaupun sudah dicek dari mal, tapi kami akan cek ulang kembali.
Selain itu juga minimal sudah melakukan vaksin kedua gitu.
Kami harap ya memang mungkin ada beberapa pro kontra mengenai hal ini.
Tapi ya maka itu semoga kalau misalnya transmission rate-nya sudah semakin turun.
COVID semakin turun rate-nya, himbauan ini bisa lebih diperlonggar lagi.
Menurut Masya Gusman, Public Relations CGV Indonesia saat ini,
Tenan pembelian makan dan minuman masih ditutup.
Ini merupakan salah satu kebijakan baru yang ditetapkan pemerintah.
Selama pembukaan bioskop pada masa PPKM level 3.
Untuk tetap aman dan sehat,
Para pengunjung juga harus menggunakan masker selama film berlangsung.
Serta menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Bella Mulahela, Denny Irvan, Jakarta.